Pada masa pandemi COVID-19 seperti saat ini, pemerintah mencatat jumlah warga makin banyak berolahraga.
Baik di dalam rumah atau di luar rumah.
Salah satunya adalah olahraga bersepeda.
Pemprov DKI Jakarta mencatat peningkatannya hingga 10 kali dibandingkan sebelum pandemi.
Artinya, perlindungan diri dari paparan COVID-19 wajib dilakukan.
Seperti menggunakan masker dan juga menjaga jarak ketika berolahraga di ruang publik.
Dan berikut ini adalah jenis-jenis olahraga yang banyak dilakukan saat pandemi COVID-19.
Baik di dunia maupun di Indonesia yang telah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita akan cek yang pertama, kita ini tahu judulnya adalah Tetap Bugar Selama Pandemi.
Karena kita juga selalu di rumah, lebih banyak di rumah, tentunya juga pengen semakin bugar atau tetap bugar ya.
Oke, kita next, kita akan pertama kita lihat ada olahraga tereksis selama pandemi COVID-19.
Kita lihat di sini, seperti yang diungkapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ini masuk di urutan pertama yaitu bersepeda.
Kita tahu bahwa sekarang orang-orang berbondong-bondong ya bersepeda untuk menghilangkan penat.
Ini pun menciptakan gaya hidup baru di kalangan anak muda ibu kota.
Yang membuat pembelian produk olahraga satu ini meningkat drastis.
Bahkan pembelian sepeda meningkat hampir 5 kali lipat selama pandemi.
Mulai dari sepeda lipat, sepeda gunung, hingga sepeda anak.
Jadi jenis produk sepeda yang populer beberapa waktu belakangan.
Selain memang tren, bersepeda ini baik untuk menguatkan otot jantung.
Berikutnya kita akan lihat ini juga.
Sedang tren, bisa dilakukan di rumah bersama keluarga.
Ataupun mungkin dengan teman teman tapi tetap harus hati hati.
Ini adalah yoga dan pilates.
Ini himbauan untuk di dalam rumah mendorong banyak orang untuk ingin beraktivitas.
Dan juga berolahraga di rumah saja.
Jenis olahraga yang mungkin paling mudah dilakukan di rumah.
Dengan mengikuti instruksi olahraga yang banyak tersedia di layanan streaming.
Tentu saja adalah yoga dan juga pilates.
Makin banyak orang yang berolahraga di rumah membuat pertumbuhan transaksi peralatan yoga dan pilates.
Juga melonjak lebih dari 3,5 kali lipat.
Berikutnya, ini adalah sepatu roda ya.
Kita lihat di sini ada tiga orang menggunakan sepatu roda.
Zaman dulu tahun 90-an sepatu roda ini begitu ngetop.
Tapi sekarang di 2020 ini juga ngetop lagi ya.
Tidak hanya asik bermain sepeda pada masa pandemi.
Kegiatan bermain sepatu roda atau juga dan juga skateboard.
Juga menjadi salah satu kegiatan yang digemari muda-mudi.
Ini seakan membuat kita kembali mengingat yang tadi.
Masa kecil yang seru dengan bermain sepatu roda.
Ternyata selama pandemi COVID-19, transaksi pembelian produk sepatu roda dan juga skateboard.
Juga meningkat hingga lebih dari 3 kali lipat.
Berikutnya, ini biasanya dulu dilakukan oleh orang tua kita.
Tapi sekarang semua anak muda juga melakukan.
Ini adalah olahraga golf ya, karena olahraga golf ini digemari karena tidak melibatkan kontak fisik dengan orang lain.
Ini adalah jenis olahraga yang tergolong aman.
Dan juga minim dari paparan virus corona.
Olahraga golf bagus untuk meningkatkan konsentrasi.
Berikutnya, yang terakhir ini yang menjadi nomor 5 adalah tenis meja.
Biasanya kita suka melakukan ini di rumah bersama keluarga besar.
Atau biasanya kita bersama masyarakat di lingkungan kita ini melakukan tenis meja ya.
Bahkan ada perlombaannya setiap tanggal 17 Agustus setiap tahunnya ini.
Ketika tidak bisa bermain tenis di lapangan yang besar.
Maka bermain tenis meja bisa juga.
Menjadi pilihan yang menarik.
Terbukti dari semakin banyaknya orang yang menggemari jenis olahraga ini.
Transaksi pembelian produk olahraga yang juga akrab disebut pingpong ini.
Tentunya ada sejumlah olahraga yang menuntut kita melakukannya di ruang publik. Ini.
Ini di ruang publik, kemudian ini di ruang publik meskipun jumlahnya sedikit.
Ini juga bisa dilakukan di ruang publik.
Kalau ini pun kadang-kadang iya, ini tidak selalu ya.
Kita akan.
Nah, ini aman berolahraga saat menggunakan masker.
Paparan COVID-19 sudah menjadi ancaman.
Penggunaan masker dan juga jaga jarak wajib dilakukan.
Tapi lagi-lagi banyak yang mengeluhkan sesak napas saat berolahraga.
Ini kita lihat ya, karena olahraganya menggunakan masker.
Ini kita lihat gambarnya bersepeda, kemudian ini adalah meditasi atau biasanya yoga juga ya.
Dokter menyebut itu adalah masalah kebiasaan ya.
Kalau pakai masker merasa sesak itu sebuah kebiasaan kata dokter.
Dan selama olahraga dengan intensitas rendah hingga sedang,
Menggunakan masker bukan sebuah masalah bagi paru-paru.
Bahkan Phil Chilibeck dan tim di University atau University of Saskatchewan telah menerbitkan studi baru.
Yang menunjukkan penggunaan masker, bahkan penutup tiga lapis tidak berpengaruh pada kinerja olahraga.
Kadar oksigen juga tidak terpengaruh atau indikator lain untuk orang sehat.